Kita beralih ke sorotan lainnya, Saudara. Jenazah Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP yang tewas diduga dianiaya seniornya sampai di kampung halamannya di Bali Minggu pagi.
Korban dipulangkan setelah polisi melakukan otopsi untuk penyidikan sebab kematian korban.
Jenazah Putu Satria Ananta Rustika, Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP sampai di Bali pada Minggu pagi.
Isak tangis keluarga tak terbendung saat jenazah korban dikeluarkan dari ambulans menuju rumah duka.
Saat ini, jenazah korban dititipkan di Rumah Sakit Umum Daerah Klungkung sambil menunggu upacara kremasi atau ngaben yang akan diselenggarakan keluarga korban.
Isak tangis keluarga Putu Satria Ananta Rustika, korban penganiayaan Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran ini tidak terbendung saat jenazah korban sampai di kampung halamannya.
Jenazah korban dipulangkan ke rumah duka di Bali untuk disemayamkan menggunakan upacara adat.
Saat ini jenazah dititipkan di Rumah Sakit Umum Daerah Klungkung, Bali, sambil menunggu upacara kremasi yang rencananya akan dilaksanakan 11 Mei.
Nanti. Keluarga berharap kasus ini diusut tuntas dan tersangka mendapatkan hukuman yang setimpal dengan tindakannya. Ya, saya mohon.
Kejadian kena pukulan kan kalau satu orang.
Korban usai berkegiatan di kampus.
Penindakan ini persepsi senior junior.
Yang menurut senior ini.
Dia masuk kelas menggunakan baju.
Tidak di kehidupan mereka.
Membentuk tim investigasi khusus.
Di STIP yang dilakukan oleh seniornya.
Mencopot senior yang terlibat melakukan penganiayaan.
Sangat menyesalkan terjadinya tindak kekerasan.
Di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia Perhubungan.
Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Untuk mengambil langkah-langkah percepatan.
Dan menyerahkan penanganan kasus ini.
Kepada Polres Jakarta Utara.
Sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Arogansi senioritas bukan kali ini saja terjadi.
Tim Liputan, Kompas TV.